Presiden Amerika Serikat Joe Biden menginginkan Rusia dikeluarkan dari negara kelompok G20.
Pernyataan ini muncul ketika Indonesia mengatakan akan mengundang semua negara anggota G20 termasuk Rusia.
Dalam forum konferensi tingkat tinggi yang akan diadakan di Bali tahun ini.
Dalam pertemuan para pemimpin negara G7 yang menggelar rapat darurat di Brussels,
Biden menegaskan Amerika mendukung agar Presiden Rusia Vladimir Putin tidak diundang.
Lantaran telah melancarkan invasi ke Ukraina.
Namun jika Indonesia selaku tuan rumah dan negara lain tetap ingin mengundang Rusia,
Amerika merasa perlu pula Ukraina diundang meski tidak termasuk dalam daftar negara G20. On the latter point, my answer is yes. That depends on the G20.
saya ingin meminta untuk membuat ukraina bisa mengundang perjumpaan g dua puluh dan menguasai